Halo, terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Kini Gubernur DKI Anies Baswedan harus berurusan dengan Ombudsman nih terkait dengan kebijakan penutupan Jalan Jati Baru yang digunakan untuk berjualan.
Ya, lembaga negara yang mempunyai kewenangan dalam mengawasi penyelenggaraan pelayanan publik ini menilai bahwa kebijakan dilakukan oleh Gubernur Anies ini melanggar aturan dan juga harus ditata ulang dalam 60 hari ke depan.
Sejak Desember tahun lalu, Jalan Jatibaru tak bisa dilalui kendaraan bermotor sejak pukul 8 pagi hingga 6 petang karena salah satu jalurnya digunakan sebagai lokasi perjualan.
Pemprov DKI menilai kebijakan ini dilakukan untuk memfasilitasi para pedagang kaki lima di sekitar kawasan Tanah Abang.
Namun berdasarkan pemeriksaan yang dilakukan, Ombudsman menilai kebijakan penataan Jalan Jati Baru.
Tanah Abang melanggar aturan.
Memang ada maladministrasi. Mengapa maladministrasi?
Karena kita tahu sebagaimana undang-undang jalan, undang-undang lalu lintas dan jalan raya itu, jalan, marka jalan itu dipergunakan untuk jalan, jalan umum, fasilitas jalan umum.
Bukan dipergunakan untuk fungsi-fungsi lain seperti berjualan, dan kondisi hari ini kita bisa melihat bersama.
Dalam laporan akhir pemeriksaan Ombudsman, ada 4 poin tindakan maladministrasi yang dilakukan Pemprov DKI soal penataan PKL di Jalan Jati Baru Raya, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Di antaranya tidak kompeten, penyimpangan prosedur, pengabaian kewajiban hukum, dan perbuatan melawan hukum.
Ombudsman kemudian menyarankan agar Pemprov DKI segera melakukan penataan ulang PKL Tanah Abang dalam rentang waktu 60 hari.
menanggapi laporan ini ombudsman menilai kebijakan penataan jalan jati baru raya tanah abang
di antaranya tidak kompeten penataan ulang pkl tanah abang dalam rentang waktu enam puluh hari
Dilakukan Ombudsman. Namun Anies belum memberikan respon karena masih

Oleh perwakilan ombudsman ya.
Diingat-ingat ya, ini perwakilan Ombudsman Republik Indonesia.
Bukan dari ombudsman.
Karena itu ada dua hal yang berbeda.
Ini adalah perwakilan yang memiliki otoritas siapa?
Ini adalah perwakilan, kita akan pelajari.
Kita akan pelajari dan kita senang bahwa perwakilan Ombudsman akhirnya aktif.
Karena kita ingin juga ombudsman itu menjadi perwakilannya yang di Jakarta itu aktif terlibat.
Nah, saya apresiasi dan mudah-mudahan nanti ke depan kita akan respon.
Tentu saja baru belum 24 jam.
Menindaklanjuti laporan Ombudsman itu, kepolisian juga akan melakukan pendalaman.
Pendalaman terkait kemungkinan adanya potensi pidana yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta.